Seorang anak balita tewas akibat tindak kekerasan ayah tirinya.
Setelah diotopsi di Rumah Sakit Kramat Jati, Jakarta Timur.
Jasad sang balita langsung dimakamkan di TPU Kule, Kampung Cikeas, Bogor.
Sebelumnya, anak berusia 4 tahun tersebut ditemukan tewas.
Dengan tubuh penuh luka dan jenazahnya sempat ditelantarkan di rumah kontrakan.
Dedeyanti, ibu kandung korban, histeris saat jasad anaknya dikebumikan di TPU Kule.
Kampung Cikeas, Bogor, Jawa Barat.
Jenazah balita malang bernama Kanja Isabel Putri ini baru dimakamkan.
Setelah diautopsi kepolisian lantaran adanya luka di tubuhnya yang mencurigakan.
Jenazah korban yang sempat ditelantarkan di rumah kontrakan orang tuanya.
Membuat warga curiga dan melapor ke pihak berwajib.
Kanja dikabarkan tewas setelah mengalami penyiksaan fisik oleh ayah tirinya, JJ.
Di tubuh korban ditemukan luka memar dan bekas sayatan.
Sebelumnya, sang ayah memberi latihan fisik.
Dia memang terbukti, memang seharusnya proses secara hukum gitu aja. Nah, Bapak tadinya percaya nggak, Pak? Saya istilahnya kalau sebut percaya karena belum nggak jelas ya, saya nggak tahu, nggak kenal, lagi nggak tahu istilah persis. Jadi pas ngelihat anak kecilnya ini, jadi istilahnya agak percaya juga gitu.
Tersangka JJ terus mengelak saat diinterogasi oleh petugas unit perlindungan perempuan dan anak.
Ia mengaku sengaja memberi latihan bela diri kepada anak tirinya yang baru berusia 4 tahun tersebut.
Lemah, terus sempoyongan.
Anak 4 tahun itu diajak latihan squat jump.
Polisi telah menetapkan JJ sebagai tersangka pelaku penganiayaan.
Sementara itu, ibu kandungnya masih diperiksa sebagai saksi.
Meninggalnya seorang balita umur 4 tahun di luar kebiasaan.
Di mana informasi yang kita dapatkan.
Bahwa sekujur tubuh anak tersebut terdapat lebam-lebam.
Dari informasi tersebut kita tindak lanjuti.
Dan kita kemudian melakukan pengecekan.
Ternyata betul yang kita curigai tanda-tanda kekerasan.
Akibat perbuatannya, pelaku dijerat dengan pasal berlapis Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman 20 tahun penjara.
Muhammad Juanda, Bogor.